Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Setelah tadi kita membahas soal manuver Nasdem yang datang ke Sekber Gerindra PKB.
Kemudian deklarasinya Demokrat yang menggunakan press release.
Deklarasinya PKS yang masih belum secara organisatoris.
Ataupun secara organisasi. Kita akan masuk lebih dalam.
Pasca pertemuannya Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh dengan Presiden Jokowi.
Yang kabarnya saya mau tanya ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, dalam pertemuan ketua umum Anda dengan Presiden Jokowi.
Ini kita dapat informasi yang sudah kami validasi.
Dan itu mengatakan bahwa membahas soal pencapresannya Mas Anies Baswedan.
Dan ada jaminan dari ketua umum Anda, Pak Surya Paloh, bahwa keputusan-keputusan strategis.
Tentang pencapresan Anies akan dikonsultasikan.
Ataupun akan dikomunikasikan dengan Presiden Jokowi?
Kenapa harus seperti itu, Pak?
Kok itu kok beda dengan apa yang saya.
Jadi itu nggak benar ya?
Ya beginilah bahwa Pak Surya setelah ketemu dengan Pak Jokowi.
Dengan saya, dengan beberapa dari DPP menyampaikan.
Karena ini perlu juga menjadi pemahaman kita kita.
Intinya adalah pertemuan itu ya sebagaimana dua.
Dua orang sahabat yang secara emosional.
Seperti kita ketahui begitu dekat.
Mungkin ada dinamika politik sehingga terjadi komunikasi.
Yang lag dalam kurang lebih 2-3 bulan kan itu.
Betul kalau ditengarai sejak kapan?
Sejak dideklarasikannya Anies Baswedan.
3 bulan yang lalu ya.
Presiden, jadi 3 Oktober.
Dan itu diakui salah satunya.
Ya, dengan bahasa yang ringan lah Pak Jokowi.
Ya, Pak Jokowi komplain kenapa kita mendeklarasikan Anies Baswedan tanpa.
Tanpa komunikasi sebelumnya.
Nah, meskipun Pak Itu dibahas dalam pertemuan Pak Jokowi dengan Pak.
Tetapi juga sebatas itu saja.
Kata Pak Surya ya.
Lagi-lagi kan kita sebenarnya kan tidak mau mengorek terlalu jauh.
Intinya adalah Pak Surya memberi isyarat bahwa.
Pertemuan ini adalah ada kesepahaman bersama.
Kesepakatan bersama bahwa ingin membangun kebersamaan kembali ke depan.
Nah, itulah apa yang disebut dengan pertimbangan kualitatif itu begitu.
Bahwa di tengah-tengah itu ada diskusi macam-macam memang iya.
Tapi sekali lagi itu kita juga tidak mengorek-ngorek.
Apa sih Pak Surya? Ini kan hak-hak beliau-beliau lah.
Karena sebagai dua seorang sahabat yang kita sama-sama.
Tahu begitu dekatnya.
Dan itulah secara simbolik bahkan dicerminkan bahwa.
Akrab kembali sampai-sampai misalnya.
Diantar sampai ke mobil dan sebagainya.
Ini mencerminkan bahwa Pak Surya dan Pak Jokowi.
Dalam pertemuan itu adalah cairlah emosi.
Bahwa pernik-pernik di dalamnya saya kira tidak secara eksplisit.
Juga disampaikan Pak Surya kepada kami.
Oke, berarti dibahas juga soal koalisi perubahan yang ingin dibentuk Nasdem dengan
Dan juga PKS.
Sama sekali tidak.
Oke, tidak ada pembahasan itu.
Tapi membahas soal pencapresan Anies.
Iya, waktu itu yang bahasa yang di.
Kenapa kok jadi agak renggang ya? Memang.
Apa komplain sih tidak.
Habis Bang Surya juga nggak dan sebagainya.
Dengan bahasa-bahasa itu.
Tapi kan lantas selanjutnya bicara lebih kepada ke depan.
Mengemukakan Pak Surya bagaimana kita Nasdem.
Mengemukakan secara moral etik.
Ingat ya sekali lagi.
Cara berpolitik yang baik akan tetap mendukung Pak Jokowi.
Sampai tahun 2024. Bahkan di
Situ itu berbagai persoalan kebangsaan diurai.
Disampaikan bagaimana posisi Pak Jokowi.
Dalam survei kepuasan publik.
Maka perlu terus dipertahankan.
Agar kita sebagai bangsa mampu menghadapi persoalan-persoalan.
Yang menurut beliau-beliau juga tidak mudah.
Misal tantangan ekonomi ke depan.
Krisis pangan dan sebagainya.
Itu yang disampaikan Pak Surya kepada kami.
Sebutkan ya, membangun kebersamaan antara Nasdem dengan Pak Jokowi.
Artinya sekaligus menawarkan.
Pencapresan Anies ini dikomunikasikan dengan Pak Jokowi?
Itulah interpretasi Anda lagi gitu loh.
Kebersamaan adalah Tapi
Ada jaminan itu nggak?
tidak ada jaminan itu ya pak surya
Nggak ada jaminan itu ya, Pak Sugeng ya?
Tidak ada secara spesifik lantas.
Kalau demikian maka segala sesuatu akan di.
Ini kan semuanya by nature.
Sekali lagi ya.
Kami mendukung Pak Jokowi sampai tahun 2024.
Itu kewajiban moral.
Penentuan cawapres tidak akan dikomunikasikan dengan Pak Jokowi?
Sangat sama sekali tidak saya kira. Itu karena.
Karena itu beda ininya.
Beda ruang, ruangnya beda.
Bahwa komunikasi sebagai dua seorang sahabat bisa saja terjadi.
Tetapi bahwa lantas saling.
Istilahnya kalau tidak ini maka ini.
Masing-masing punya independensinya.
Dalam apalagi kami sebagai partai politik.
Karena konstitusi kan jelas menyatakan.
Dicalonkan oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Apalagi ada presidensial threshold.
Jadi tidak sejauh itulah.
Yang jelas adalah secara emosional.
Sepakat ingin membangun kebersamaan.
Seperti yang lalu-lalu.
Membangun kebersamaan seperti yang lalu-lalu.
Anda memaknai bagaimana pertemuan antara Pak Surya Paloh
Dengan Pak Jokowi.
Membahas soal pencapresan Anies.
Meskipun tadi tidak dijawab sebetulnya oleh Pak Sugeng.
Tapi informasi yang kita dapat.
Itu juga ikut memberikan jaminan sebetulnya Pak Surya.
Kepada Pak Jokowi.
Termasuk penentuan cawapres.
Kemudian nanti keputusan keputusan penting.
Itu melibatkan Pak Jokowi.
Ya, kalau menurut saya.
Salah satunya soal pencalonan Mas Anies.
Tapi menurut saya.
Spirit pertemuan itu bukan membicarakan Mas Anies.
Spirit pertemuan itu menurut saya.
Keseimbangan Pak Jokowi.
Di tempat lain.
Pasca HUT itu menurut saya.
Nah, keseimbangan terganggu ini kan.
Presiden nggak bisa punya front banyak-banyak.
Kalau dia agak tegang di sebelah sana.
Di sini nggak boleh tegang juga dong.
Dan Pak Surya saya rasa juga dengan pintar membaca itu.
Makanya pulang kemudian.
Berusaha beberapa kali bertemu dengan presiden.
Dan akhirnya dikabulkan.
Ini adalah apa ya?
Pak Presiden bisa gunakan itu.
Kalau di sini nggak menghargai saya.
Mungkin abis ini saya komunikasi dengan Pak SBY misalnya.
Kabarnya akan begitu.
Ya bisa begitu kan.
Kalau kan saya lihat-lihat dari jauh aja.
Tapi soal jaminan yang diberikan oleh Pak Surya.
Kepada Pak Jokowi.
Tentang sosok Anies Baswedan.
Itu kan sebagai presiden yang akan lengser nantinya.
Kepada siapa pun calon penggantinya.
Itu butuh security ya.
Tahu apakah mereka punya.
Kesepakatan soal itu.
Tapi Pak Surya wajar kalau meyakinkan Pak Jokowi.
Ini nggak berbahaya.
Buat Pak Jokowi wajar meyakinkan yang seperti itu.
Tapi apakah Pak Jokowi sepakat dengan itu?
Jadi yang kita lihat itu kan.
Yang panggung depan saja.
Kita juga sebagai publik melihat.
Ada perubahan dari Nasdem.
Nggak bisa dipungkiri juga.
Kalau pertemuan dengan Pak Jokowi oke lah.
Itu kan bagian dari koalisi pemerintahan.
Orang bisa tafsirkan macam-macam.
Supaya ini nggak di reshuffle bisa juga.
Surat Demokrat itu.
wah kalau dibungkus bungkus segini
Jangannya Demokrat sama PKS mendorong.
Jaminan yang ditawarkan itu kan nggak jadi gitu.
Nggak jadi dapat tiket nih misalnya kayak.
Tapi oke, kita akan membaca.
Panggung depan saja.
Kalau panggung depan itu.
Kita memang nggak melihat politik itu dengan rumit.
PKB dengan Gerindra ketemu sekali dua kali.
Bikin acara di Sentul.
Kemudian nggak lama bikin sekretariat bersama.
Nggak rumit kita lihat ya.
KIB habis makan sekali dua kali.
Makan malam ketua umum.
Habis itu tanda tangan MOU.
Kalau ini kan memang kita mau nggak mau harus lihat agak rumit.
Mas AHY tiba-tiba menurut publik.
Kita kan nggak tahu panggung belakang.
Ada surat rilis yang memang tidak biasa itu.
Tapi di hari yang sama.
Wakil Ketua Umum Nasdem.
Lagi main ke sekber Gerindra PKB.
Bukan datang tiba-tiba ke DPP Demokrat peluk-pelukan.
Oh, terima kasih ya.
Akhirnya Anda juga deklarasi.
Tadi yang apa?
Deklarasi mendadak tadi itu?
Seolah-olah nggak ada hari esok.
Seolah besok mau ada bencana alam yang besar.
Jadi harus dideklarasikan hari ini. Gitu.
Deklarasi dengan bangku bangku yang menurut saya.
Meja-meja yang kayak di pengungsian itu.
Itu menurut saya kan juga jadi tanda tanya gitu.
Kenapa Nasdem nggak hadir?
Pak Sugeng alasannya karena.
Mimpin rapat Komisi 7.
Mas Willy di tempat lain.
Tapi kan Nasdem nggak cuma dua orang.
Ratusan Nasdem itu.
Yang punya power, yang punya kedudukan itu kan ratusan.
Oke lah Pak Surya Paloh nggak bisa hadir.
Pak Sugeng Suparwoto nggak bisa hadir.
Ketum juga di NTB. Yang
Ini tim kecil ini.
Saya nggak yakin Nasdem semuanya lagi di daerah hari ini.
Sebagian besar ya.
Saya katakan begitu.
Jadi pasti ada orang yang bisa diutus.
Kalau misalnya tidak.
Memang tidak ada apa-apa.
Tadi sudah hadir bertiga menurut saya.
Saya mau menjelaskan ini.
Ini biar tidak menjadi isu yang.
Persis tadi bahwa betul saya memimpin rapat itu sampai jam.
Hampir jam 7 bahkan.
Dan ini apa bukan apa.
Lantas saya kebetulan ada telepon dari Pak Surya.
Kebetulan Pak Surya tidak sehat.
Bisa dicek sekarang kebetulan Kemenag demam berdarah.
semoga pastinya cepat sembuh
Ya, mudah-mudahan begitu.
Dan kami pun ya mohon maaf.
Minta maaf karena secara teknis sekali lagi.
Sekarang semuanya sedang di NTB.
Waketum di NTB.
Karena kunjungan bersama dengan Anies.
betul dengan dalam presiden kita
Kita perkenalkan dengan konstituen kita di NTB.
Dan pengurus daerah tentunya.
Bahwa hari ini kan yang mengumumkan PKS.
Mengamini, sangat mengamini.
Saya terus komunikasi terus.
Ya mohon maaf tidak hadir secara fisik.
Nah, hari inilah misalnya bagian dari fisik itu bagaimana kita.
Menyambut baik, mengamini apa yang telah disampaikan oleh PKS tadi.
Akhirnya difasilitasi oleh CNN.
Oke, ini sudah difasilitasi satu PKS harusnya datang juga nih biar resmi.
Mas Zaky, Anda nggak khawatir ya ketika Pak Surya ketemu dengan Presiden Jokowi?
Karena banyak isu yang beredar bahwa ini kemudian Nasdem bisa masuk angin.
Terus makanya Demokrat cepat-cepat di hari yang sama.
Di hari yang sama ketika Pak Surya datang ke istana.
Kan Demokrat mengumumkan ya melalui press release ini bentuk kekhawatiran juga.
Demokrat nggak khawatir ya?
Kalau kemudian Nasdem kemudian masuk angin.
Atau melihat ini manuver Nasdem yang sedang berada di dua jalur?
Jalur koalisi perubahan dan jalur istana.
Kalau kami begini melihatnya, ini mesti diketahui juga.
Demokrat, Nasdem, PKS, kami ini dipersatukan oleh visi dan semangat yang sama.
Senasib dan seperjuangan, ingin memperjuangkan ya perubahan dan perbaikan.
Untuk masyarakat, bangsa dan negara ini.
Dan kami komunikasi sudah sangat intens.
Chemistry-nya sudah sangat bagus gitu.
Jadi biasa saja gitu.
Dan kami apa pun selalu dikomunikasikan.
Mau ada kunjungan ini, kunjungan itu.
Satu sama lain saling komunikasi.
Kami mau ada rilis pun kami komunikasi.
Ya tadi Pak Sugeng juga sudah menjelaskan.
Jadi tidak ujuk-ujuk.
Ada, wah dia mau gini kita buat rilis.
Enggak, sudah ada komunikasi sebelum-sebelumnya gitu.
Jadi nggak semudah itu.
Wah, lalu kalau misalnya ke istana.
Yang justru menjadi pertanyaan besar kami.
Kalau malah kok Pak Jokowi nggak menerima Pak Surya Paloh?
Karena kita ingat 2014 Pak Surya Paloh salah satu.
Nasdem ya kalau nggak salah itu.
Paling depan yang duluan.
Memproklamirkan Jokowi adalah kita.
Jokowi adalah capres.
Kemudian 2019 Nasdem dan Pak Surya Paloh juga bersama Pak Jokowi.
Jadi menurut kami wajar dan bagus.
Kami senang memiliki mitra koalisi yang punya kesetiaan.
Bahwa dia dukung.
Kemudian dia akan mengantarkan sampai selesai.
Nah, itulah kan nanti.
Begitu juga koalisi perubahan.
Kalau dipilih publik nanti.

Ya kami ini bertiga kompak ya Pak ya.
Kita akan sampai selesai.
Ya berarti kok nama perubahan nggak bisa dong dipakai kan?
Nasdem masih bersama dengan Pak Jokowi.
Dan lagi kembali mesra saat ini.
Kebersamaannya kembali terjalin.
Perubahan. Nama
perubahan enggak bisa dipakaikan
Udah nggak relevan.
Nasdem itu kata kuncinya kan restorasi.
Restorasi kan perubahan.
Nah, Demokrat juga mengumumkan perubahan dan perbaikan.
Ini sama semua.
Tinggal tadi lagi-lagi kami sampaikan.
Perubahan itu suatu keniscayaan.
Nah, yang kedua adalah bahwa.
Ya, yang kurang baik.
Ya kita perbaiki.
Ya kita ubah.
tapi kalau udah baik ya kita lanjutkan
Namanya pemerintahan kan selalu seperti itu gitu loh.
Lalu kenapa kemudian?
Tidak bisa dipakai perubahan.
Ya jelas bisa lah.
Sudah kami sampaikan seperti apa itu.
Nah, makanya nanti.
Nana, kami semua ini ya.
Nasdem, Demokrat dan PKS.
Di tim kecil ini lagi menyusun itu semua.
Jadi pada saat nanti gong kita deklarasi bertiga ya Pak.
Wah, rakyat mau nanya apa perlu bantu.
Perbaikan A, B,
Tapi dalam pembicaraannya Pak Surya Paloh.
Dengan Presiden Jokowi membahas soal itu tadi.
Koalisi dan juga pasangannya.
Itu Demokrat merasa diintervensi nggak?
Ini loh, ini kan perbincangan sahabat.
gak ada masalah berarti ya
Izin Pak Jokowi, saya maunya si A, boleh nggak?
Ya kita tahulah karakter Pak Surya Paloh.
Seorang yang punya independensi, kemandirian.
Tetapi beliau tetap dengan pendiriannya inginnya siapa.
Nah, ini kami bertiga udah saling tahu satu sama lain.
Tiga partai ini.
Ada tiga partai yang tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Kami mengedepankan tadi.
Kemandirian, independensi, dan aspirasi rakyat.
Makanya kita bentuk ini koalisi perubahan.
Mas Hasan, memang semulus itu ya?
seperti yang berkata
Disampaikan oleh Mas Zaky.
Atau mungkin ada peluang bisa pecah kongsi?
Nasdem, Demokrat dan juga PKS.
Terus kemudian berlabuhnya mungkin ke PKB.
Anda melihatnya bisa kayak gitu nggak?
Ya kalau pecah kongsi kita nggak tahu lah ya.
Tapi kalau nggak mulus kayaknya iya.
Karena kalau yang lain terbukti gampang kok.
Masa yang ini sepertinya tidak mudah gitu.
Seperti tidak mudah. Kita tidak tahu.
Kayak yang lain kan dua kali tiga kali ketemu makan malam.
Yang lain sekali dua kali makan.
Selesai jadi bisa tanda tangan.
Meskipun yang satu belum jelas siapa capresnya.
Yang satu lagi juga Cawapresnya.
Belum jelas siapa capresnya.
Tapi bukti bahwa mereka bisa tanda tangan itu kan.
Oke, paling tidak sudah mengikat dalam satu ikatan.
Ini sudah jelas capresnya belum bisa tanda tangan sampai hari ini.
Jadi semuanya ada plus minusnya.
Tapi saya melihat bahwa memang.
Kalau yang lain bisa sekali.
Kalau memang punya chemistry.
Mungkin 2 hari duduk itu sudah selesai.
Poin-poin apa yang perlu disepakati itu menurut saya.
Bukan sesuatu hal yang.
Kan bisa ditebak aja poin apa, power sharing mungkin.
Siapa yang harus apa, bagaimana soal pembiayaan pemilu mungkin.
Kan poinnya nggak banyak.
Bagaimana pembagian alokasi kursi mungkin jatah masing-masing berdasarkan suara kah, berdasarkan apa.
Tapi itu poin-poin itu bisa diselesaikan dalam waktu 2 hari, 3 hari.
Dan kalau misalnya tim kecil ini.
Dengan segala maaf ini.
Kan nanti pasti habis berunding-berunding bawa pulang lagi nih.
Tapi kalau misalnya yang punya otoritas duduk bertiga, besok kejadian itu selesai.
Tapi sampai sekarang belum melihat ada tiga petinggi dari partai ini untuk duduk bersama. Untuk duduk bersama.
Oke, dari PKS dari Ketua Majelis Syuro Pak Salim Segaf.
Jadi apakah pecah atau tidak kita nggak tahu.
Ketemunya dua-dua begitu.
Jadi nggak duduk bertiga, tapi Pak SBY ketemu dengan Pak Salim Segaf.
Sementara Pak Surya mau bertemu dengan Pak Salim Segaf, Pak Salim Segafnya masih ada di luar.
Jadi belum duduk bertiga.
Kalau duduk bertiga besok jadi itu sekretariat perubahan menurut saya.
Oke, jadi masih kerumitan-kerumitan itu ya?
Menurut saya pecah wallahu alam, tapi bahwa itu tidak gampang kayaknya iya.
Kalau misalnya pun pecah walau alam tapi tidak gampang iya, kemungkinan kalau pecah bisa nggak berlabuh ke PKB?
Iya, ke mana saja bisa menurut saya.
Secara Nasdem kan sangat concern sekali dengan soal.
Dua hari lagi mau bertemu dengan Golkar kan berarti juga bisa dengan KIB.
Oke, bisa dengan KIB dengan Golkar.
Saya mau tanya ke Mas Dhani.
Kabarnya elit Nasdem itu sudah bertemu dengan Caimin sebetulnya jauh-jauh hari sebelumnya.
Ya itu hal yang biasa memang kita kan selalu komunikasi.
Ya nggak tahu sih detail isinya menawari atau enggak, tetapi.
Ya, ini judul kan Maju Mundur Koalisi Anies Baswedan.
Kalau manjur kita saling mendoakan.
tapi kalau misalnya dari pkb ditawarkan ke kib
Ditawari Cak Imin atau Abdul Halim Iskandar.
Dua-duanya punya suara di Jawa Timur.
Sementara kita tahu bahwa Jawa Timur adalah battle ground di Pilpres 2024.
Masa PKB nggak tertarik?
Belum ada yang nawarin.
Nasdem kan pengennya Kofifa.
Karena battleground di Jawa Timur.
Jangan diadu-adu dong.
Tapi kalau misalnya dari PKB, dari Caimin tidak dapat posisi cawapres di sana,
Kalau ditawarin di sini masa nggak mau bergabung?
Enggak, kita masih fokus.
Ini hanya persoalan waktu.
Kedua ketua umum berkumpul akan mengumumkan.
Jadi masih optimis?
Jadi belum mau meninggalkan?
Bukan belum mau, memang nggak pernah membahas itu.
Pak Sugeng, itu tadi.
belum pecah belah
Bahwa sempat ada tawaran ke PKB.
Itu salah satu pimpinan Anda loh.
Menawarkan PKB bergabung.
Maksudnya menawarkan agar PKB bergabung dengan.
Mengusung Mas Anies.
kalau memang deadlock ini dengan demokrat nkm
Biasa itu.
Saya kira sekali lagi komunikasi biasa.
Kita ini kan berbagai kemungkinan politik kan sama sama kita gelar.
Ada faktor yang dari inner factor.
Ada juga dari faktor eksternal.
Yang itu bisa saja terjadi.
Ingat ya, bahwa dalam politik kan tidak selamanya.
Apa yang ada di permukaan itu yang.
Tapi ada juga faktor-faktor dominan bahkan mempengaruhi.
Itu semua kita hitung.
Kemungkinan-kemungkinan kita punya, kita hitung.
Kan begitu, partai politik harus menyiapkan skenario skenario itu.
Kalau terjadi misalnya hal-hal yang tidak diinginkan pun.
Kami telah menyiapkan apa yang disebut sering mitigasi lah bahasa umumnya.
Jadi mitigasinya ke PKB?
Itu kan komunikasi.
PKB kita komunikasi, Gerindra kita komunikasi.
Ini kan yang ada di permukaan seolah-olah tidak ada komunikasi.
PDI mengadakan tidak komunikasi.
Saya sampaikan dengan PDI pun kami komunikasi intens.
Memang jadi Bu Mega udah mau ketemu Pak Surya? Bukan.
Bukan lantas dengan simbolisasi itu, tidak gitu loh.
Itu kan salah satu simbol.
Tapi kami komunikasi intens dengan PDI.
Kami intent dengan Golkar, Gerindra, PKB.
Dan juga bahkan apalagi dengan tiga partai yang lain.
Yakni PKS dan Demokrat.
P3, oh kami komunikasi.
Bahkan elit-elit P3 sering komunikasi langsung.
Itulah yang
Tapi posisi Jawa Timur, tokoh yang berasal dari Jawa Timur.
Itu menjadi concern Partai Nasdem dong.
Karena dari dialog saya 2 minggu yang lalu dengan Pak Gus Coy ya.
Effendi Choiri mengatakan bahwa Jawa Timur adalah battleground.
Kemudian Kofifah itu tentu saja menjadi salah satu pertimbangan.
Tapi kalau Kofifa kan susah.
Di PKB, ya udah.
Misalnya Muhaimin Iskandar atau Abdul Halim Iskandar.
Yang dekat dengan para kiai.
Masa itu nggak menjadi pertimbangan?
Politik tidak selamanya linier begitu.
Ingat, bagaimana kebutuhan kita di mana?
Itu juga sangat tergantung siapa.
Kan begitu juga. Ini mohon maaf.
Bahwa tadi ini kan dari Anda.
Seolah-olah kita ini menjadi sesuatu banget.
Kalau misalnya Jawa Timur lantas Kofifah.
Itu bagian dari opsi-opsi dari sejumlah opsi yang kita mitigasi.
Sekali lagi, politik tidak selamanya linier.
Hitung hitungannya bahwa kalau ini maka
Sangat tergantung faktor-faktor lain.
Dan itu semuanya terus menerus kami melakukan.
Kajian-kajian dan juga itu untuk membuat keputusan-keputusan baik.
Sifatnya kuantitatif maupun kualitatif.
Survei adalah salah satu.
Sekali lagi, survei adalah salah satu parameter.
Saya kira semuanya tahu lah, kita semuanya kawan semua itu.
Bahwa tapi tidak satu-satunya.
Kenapa? Karena ada politik yang tidak lantas semuanya linier begitu saja.
Ada faktor-faktor lain yang kita juga hitung.
Nah, itulah kami dengan seluruh segenap jajaran DPP selalu menghitung segala sesuatu.
Maka ada satu kesimpulan.
Bahwa Nasdem tidak boleh tertutup.
Nasdem harus menjadi partai terbuka.
Komunikasi kepada siapa pun.
Yang udah kita wujudkan dengan.
Dua partai yang lain.
Tetapi dengan partai lain tetap kita komunikasi secara intens.
Dengan PDI sekalipun, dengan Golkar, apalagi dengan yang lain-lain juga demikian.
PDI di highlight terus, mungkin habis ini bisa ada yang nonton.
PDIP menemukan membuat pertemuan antara Pak Surya dengan Bu Mega ya.
Oke, saya mau ke Mas Nabil. Mas Nabil masih bergabung?
Mas Nabil, PKS terbuka nggak kalau misalnya nanti PKB masuk begitu ya?
Tadi seperti yang dikatakan oleh Pak Sugeng, harus terbuka, mitigasi-mitigasi harus dilakukan.
Kalau memang ada salah satu anggota dari Partai Koalisi Perubahan ini yang cabut gitu atau pergi.
PKS terbuka nggak?
Sebelum janur kuning melengkung, sebelum pendaftaran KPU ditutup.
Ya tentu kita akan terbuka terhadap semua komponen untuk bergabung dalam lokomotif perubahan ini.
Soal komunikasi kita pikir sesuatu yang biasa.
Jadi kalau kita kemudian mengomentari Pak Surya Paloh ketemu dengan Pak Jokowi.
Justru itu adalah sebuah pelajaran politik yang baik untuk kita kepada publik bahwa dalam demokrasi kita yang semakin matang ini.
Ada fatsun-fatsun politik yang dihormati bersama.
Kita melihat bahwa itu bagian daripada komitmen teman kita, sahabat kita di Nasdem untuk kemudian memastikan bahwa bentuk dukungan politiknya itu juga masih dijaga, dirawat.
Sampai dengan kontrak politiknya dihantarkan sampai dengan gerbangnya di.
Nah, kalau kemudian ya, di saat bersamaan itu kita kemudian membangun langkah-langkah politik yang baru.
Ya tentu ini adalah bagian daripada persiapan kita menghadapi pesta demokrasi kita di 2024.
Sekaligus ini juga seharusnya bagi Bang Hasan Nasbi juga ini sesuatu sinyal yang baik yang harus disambut oleh publik bahwa ini juga menjadi salah satu langkah semakin maju memastikan bahwa.
Tidak ada lagi keraguan bahwa pemilu 2024 mendatang sudah di hadapan mata.
Oke, pemilu 2024 gak akan ditunda.
Itu janjinya Pak Jokowi.
Tapi Mas Nabil terakhir ya, artinya PKS juga membuka komunikasi dengan partai-partai lain selain Demokrat dan juga Nasdem sebagai bentuk mitigasi.
Pasti ada alternatif lain kan? Kalau misalnya nanti koalisi ini nggak jadi terbentuk kan nanti PKS ditinggal.
Pasti ada komunikasi yang terjalin juga seperti Nasdem tadi.
Ya, segala bentuk komunikasi kan tentu pasti akan dilakukan.
Tapi kan komunikasi tergantung tujuannya.
Kalau tujuan kita hari ini fokus kepada apa yang disampaikan juga Bang Herzaki.
Kita fokus ya semakin mengkonkretkan koalisi perubahan ini, semakin hari semakin maju ya, termasuk apa yang dilakukan oleh PKS hari ini.
Jadi fokus komunikasi kita hari ini pada pencapresan Anies Baswedan.
Yang lain tentu kita bangun komunikasi politik sebagaimana kita sebagai partai politik yang harus membuka komunikasi dengan segala kalangan.
Oke, tadi yang disampaikan oleh Mas Nabil, selama janur kuning belum melengkung artinya semuanya masih cair.
Selama belum masuk ke akad nikah itu cari pacar di tempat lain juga nggak ada masalah kalau menurut Mas Nabil. Kalau yang saya simpulkan tadi, apakah teman-teman mahasiswa dari Universitas Sahid akan berpikir hal yang sama?
Saya boleh sedikit nggak?
Oke, silakan sebelum kita break.
Mas Hasan.
Kalau sudah saya yakin ini, persamaannya sudah sama-sama, semuanya ngomong sama, nggak ada perbedaan. Kenapa cari mitigasi?
Kan jadi seolah kita tuh berlindung di balik kata-kata politik itu dinamis, politik itu adalah the art of possibilities. Itu jadi seolah-olah jadi justifikasi kalau suatu saat kata-kata kita nggak bisa dipegang.
Kalau sudah sama semua seperti ini, ngapain cari mitigasi menurut saya.
Kalau kami terbuka kok, walaupun kami sudah punya persamaan, tapi kami terbuka sama yang lain, ngapain gitu loh.
Kan kita juga masyarakat itu juga butuh fatsun dari politikus bahwa ada kata-kata yang bisa dipegang. Gitu, itu menurut saya.
Ya, apa yang kita sudah tunjukkan kok. Jelas kok kita. Bukan memitigasi dalam konteks, mohon maaf ya, kalau dalam bahasa Jawanya menyar-menyir.
Oh tidak, kita firm sudah kok. Kita dari awal justru mencalonkan. Apakah itu bukan sebuah sikap yang firm?
Mitigasi itu dalam konteks ini, dalam konteks berbagai kemungkinan kebangsaan ini, tidak sebatas dalam konteks. Ingat ya, kita berkomunikasi dengan partai-partai lain itu bukan berarti kita juga yang ini juga kita diundang. Lagi-lagi bahwa apa diundangnya itu apa langsung atau tidak langsung, ini ada mekanisme politik yang sama-sama kita saling membutuhkan dalam konteks komunikasi.
Kenapa? Ingat, dalam politik Indonesia tidak the single the winner takes all.
Pemenang pemilu pun harus tetap bekerja sama dengan siapa pun karena konsep tadi, konsep itulah yang akan terus kita bawa ke saat tadi sudah secara bagus dikemukakan oleh Bung Herzaki.
Bahwa kalau nanti insya Allah Allah telah meridhoi kita semua atas pilihan rakyat dan jadi presiden, kita juga akan mengembangkan politik-politik dengan dimensi etik moral yang baik. Komunikasi tidak lantas seolah-olah kita tidak mau dengan itu, tidak, nggak boleh.
Gitu kan.
Oke, jadi semuanya dirangkul ya.
Oh iya, betul. Oke.
Udah jelas ya.
Lihat nanti apakah memang begitu pada saat pembagian kekuasaan, karena kemarin-kemarin nggak seperti itu, agak sulit. Sepertinya kalau sudah partai-partai membagi kekuasaan ya itu-itu dulu yang diutamakan.
Kita setelah ini akan minta tanggapan dari teman-teman mahasiswa bagaimana mereka melihat soal konstelasi di koalisi perubahan ini. Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.